Pagi hari menjadi hari paling sibuk bagi Mbah Satinem.
Dibantu sang anak Guntoro, perempuan berusia 83 tahun ini harus menyiapkan perlengkapan untuk berjualan jeruk.
Mbah Satinem harus bergegas dengan becak motor yang dikendari anaknya menuju Pasar Sambi di Kecamatan Ringinrejo.
Kediri agar.
Lapak dagangannya tak didahului pedagang lainnya.
Ditemani Guntoro, anak sulungnya, Mbah Satinem setiap hari membelah jalanan Kediri menuju pasar untuk berjualan jeruk.
Dulu saat usianya masih muda, Mbah Satinem berjualan ditemani suaminya Kademi.
Berdua, mereka berpindah dari satu pasar ke pasar lainnya.
Dengan menggunakan beca ontel.
Namun, karena kini Kademin sudah berusia 80 tahun dan mulai sakit-sakitan.
Anaknya lah yang mengambil tanggung jawab untuk menemani sang ibu.
Menuju pasar, ada saja kendala yang ditemui Mbah Satinem dan Guntoro di perjalanan.
Seperti pagi ini, bensin mereka habis di tengah perjalanan.
Becak motor ini memang sudah tua.
Usianya lebih dari 10 tahun dan tak pernah diperbaiki.
Tangki bensinnya bocor dan oli sampingnya pun sering habis.
Jika sudah begitu, Kuntoro harus susah payah mendorong becak itu menuju bengkel atau penjual bensin eceran terdekat.
Padahal belum sepeser rupiah mereka dapatkan.

sebelum ke pasar sambi mbah satinem mampir dulu ke pasar ngrenggung untuk membeli jeruk dari penggulang
Sebelum ke pasar Sambi, Mbah Satinem mampir dulu ke pasar Ngrenggo untuk membeli jeruk dari tengkulak.
Satu persatu kios tengkulak ia datangi.
Berharap ada sisa sisa buah yang tak terbeli yang bisa ia minta untuk dijual kembali.
Ya, bukan buah-buah segar yang akan Mbah Satinem jual.
Melainkan buah yang tak lolos penyaringan.
Alasannya, karena buah-buah ini.
Harganya yang lebih murah.
Maklumlah, modal usaha Mbah Satinem juga tak seberapa.
Sekarung jeruk ini misalnya, ia dapatkan hanya dengan Rp15.000.
Bahkan tak jarang, Mbah Satinem mendapatkan dagangannya secara gratis.
Berlandaskan belas kasihan dari para tengkulak.
Sampai di Pasar Sambi, Mbah Satinem dan Guntoro langsung sigap membuka lapak dagangan.
Meski berkebutuhan khusus, Kuntorolah yang menjadi tumpuan ibunya untuk berjualan.
Baginya, setiap membantu sang ibu.
Sama saja meminta ridho untuk surganya.
Di lapak kecil beralaskan karung inilah Mbah Satinem berjualan.
Selain jeruk, ada juga buah lain seperti jambu dan nanas.
Di awal Ramadan seperti saat ini, kondisi Pasar Sambi tak terlalu ramai.
Dodolan apa niki, Mbah? Dodolan jeruk. Oh, jeruk niki. Nggih. Pintenan jeruk niki?
Sedasa ewu sekilo. Sak kilo. Oh, lah Mbah niki.
Pun sepuh tapi tesih dodolan iki teng.
Apa, Mbah? Kersane mboten iso luwe. Panggah.
Duwe dhuwit, panggah iso nempur ngoten lho. Bakulan lae.
Bakulan sinten sing ngewehi? Setiap hari.
Hari di sini, Mbah. Tiap hari. Mbah umurnya
83.
83.
Griyane teng pundi, Mbah?
Omahe teng pundi?
Umat weruh dadi tane bali desa.
Kula melu mbae teng griya pareng.
Pengen ikut, Mbah.
Jualan jeruk.
Boleh dhewe-dhewe kayak pikirane.
Nggih pun, Mbak, bungkus sekilo nggih.
Ini menjadi pertemuan pertama saya dengan Mbah Satinem.
Nenek penjual jeruk yang lewat kisah hidupnya memberi banyak pelajaran untuk saya.
Muga-muga ditampa karo sing kuwasa.
Di sini, di rumah sederhana ini, Mbah Satinem tinggal bersama suaminya Kademin dan anaknya Guntoro.
Meski sederhana, hampir seumur hidup Mbah Satinem dihabiskan di rumah ini.
Bangunan apa adanya yang telah lapuk dimakan zaman ini.
Adalah buah susah payah Satinem bersama Kademin.
Menjadi penjual jeruk sejak muda.
Kini, Kademin hanya bisa berdiam diri di rumah.
Penyakit darah tinggi akut membuat ia sering pusing.
Dan tak bisa berjalan jauh.
Hanya pekerjaan ringan seperti membelah kayu bakar.
Untuk memasak inilah yang bisa ia kerjakan.
Kademin bercerita, di usianya yang senja kini.
Ia seakan akan hanya tinggal menunggu dipanggil Yang Maha Kuasa.
Hal yang paling ia takutkan adalah.
Jika istrinya meninggalkan dirinya terlebih dahulu.
Ia takut tak akan ada lagi yang bisa menjaganya.
Ia takut belum bisa mewariskan rumah yang layak untuk anaknya Guntoro.
ia takut bisa menjaga keamanan dan keamanan anaknya
Dia tidak sekolah.
Sesampai di rumah.
Mbah Satinem tak punya waktu untuk meluruskan otot-otot yang lelah.
Ia harus bergegas memasak menu berbuka puasa.
Menu hari ini ada rebusan kacang panjang.

Oh, Mbah, Mbah nek daharan iku.

Dereng pernah napa pengen nek.
Gendeng orang lain.
Dapur milik Mbah Satinem ini masih beralaskan tanah.
Dindingnya anyaman bambu yang sudah berlubang di sana sini.
Sementara kompornya masih dari tungku.
Ia sebenarnya ingin membeli kompor dan peralatan dapur yang lebih baik.
Tapi tak ada biaya untuk membeli gas setiap bulannya.
Memasak, saya rasakan betul sore itu. Mbah, mboten pedes matane, Mbah? Keringetan iki lho. Wah, kulino. Pun biasa. Biasa kulino. Ini Mbak Satinem biasa masak pakai kayu bakar gini, asapnya banyak banget, nggak pedes matanya. Iya. Malah sehat nggih, Mbak? Iya. Aduh, golek obat. Saya pedes banget. Pedes hilang penyakit niku. Amin. Kok kebulekan. Jika hujan tiba, Mbah Satinem terpaksa.
Berhenti memasak. Dapurnya basah. Air mengalir dengan derasnya dari.
Sela-sela atap yang bocor. Tak hanya dapur, seluruh isi rumah.
Dibanjiri air. Namun begitu, tak ada alasan untuk tak mengingat Sang Pencipta.
Meski dengan hanya beralaskan karung.
Mbah Kademin tetap beribadah dengan khusyuk.
Matur nuwun. Sami-sami.
Sebelum menutup hari, saya membantu Mbah Satina menyiapkan bahan dagangan untuk besok.
Jeruk yang sudah busuk dipisahkan dari yang masih bagus untuk dibuang.
Mbah Satinem bercerita tentang anak keduanya.
Ternyata memiliki adik yang tinggal jauh di Lamongan.
Tapi karena ekonominya juga pas-pasan.
Sudah 4 tahun terakhir.
Anak kedua Mbah Satinem tak pernah menjenguknya.
Kangen mboten kaliyan putrine Mbah sing ageng niku? Nggih Kangen ngoten.
Wong panik kaya.
Wis munggah bae jenenge.
Lebaran tahun ini.
Ia bisa bertemu dengan anak.
Sabar.
Nggih. Mboten usah mikirake.

kita tidak bisa berbicara
kita harus berpikir
kita harus berbicara
Kir.
Nggih ta? Nggih. Gampang ten lara moho.
kita harus berbicara
Ini bolak-balik.
Hari ini tim berbuat baik.
Sengaja ingin mengantar Mbah Kademin.
Ke Puskesmas Sambi untuk cek kesehatan.
Dirasa.

Kalih lino kalih Menteri.
Sampun pinten dinten? Nyuwun sewu nggih, Pak.
Sering mengeluh pusing.
Dan kakinya lemas.
Namun beruntung setelah diperiksa.
Tak ada penyakit serius yang menyerang Mbah Kademin.
Kalau dari hasil pemeriksaan?
Pemeriksaan tadi kita periksa tensi.
Kemudian periksa nadi.
Terus setelah ada pemeriksaan fisiknya.
Saya periksa jantung.
Itu Pak Kademin.
Mempunyai tekanan darah tinggi.
Dari hasil pemeriksaan.
Tadi kan juga tensinya 170/100.
Normalnya harusnya di bawah 130 per
Untuk sedikit menghibur keluarga ini.
Kami mengajak keluarga sederhana ini.
Memilih-milih baju untuk persiapan Lebaran nanti.
Sepasang pakaian yang mereka harapkan.
Saat bertemu anak cucu nanti.
Mbak Putri, Mbak Kakung saiki.
Mbak Putri, Mbak Kakung.
Kalih Mas Guntoro.
Nggih. Nggih, nggo.
milih yang mau
Guntoro terlihat sibuk memilih kemeja yang ia suka.
Sebuah kemeja kotak-kotak yang sudah lama ia inginkan.
Ia mengincar kemeja motif ini.
Karena melihat seorang tengkulak jeruk di pasar.
Memakai baju yang sama.
pas mbak putri
Wae mo. Pas mboten? Pas.
Kerso? Iya. Oke.
ini mbak putri
Jempolnya.
Jempol.
Ini dong.
Nggih.
Nggih badan. Karo nomor.
Sementara Mbah Kademin memilih baju batik hitam.
Yang bisa ia kenakan ke pengajian.
Langsung pakai baju baru.
Bagus mboten?
Mboten.
Seneng mboten?
Terusan biru tua untuk Mbah Satinem ini.
Menjadi pelengkap belanja kami.
Tak lupa sarung dan peci.
Dan sajadah untuk sholat Id nanti.
Apik mboten? Nggih badan nggih, Mbah. Ya nggih yo. Pas mboten? Pas celeke cek akeh.
Mesake. Wis. Rona bahagia.
Kia nampak jelas.
Jelas di wajah.
Hidup Mbah Satinem memang masih jauh dari kata layak.
Namun, ia memegang teguh prinsip bahwa sempurnanya hidup.
Tercipta dari hati dan pikiran masing-masing.
Karena merasa cukup adalah tentang bersabar dan bersyukur.